Selamat pagi, bagaimana kondisi lalu lintas di hari ketiga libur Lebaran?
Untuk mengetahui situasinya, kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Raff Raff Kaffi di gerbang tol Cilenyi, Bandung, Jawa Barat.
Ya Raff Raff, bagaimana dengan kondisi hari ketiga pasca Lebaran di kawasan gerbang tol Cilenyi pada pagi hari ini?
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, Yuda, bahwa pada pagi hari ini di gerbang tol Cileunyi kondisinya perlahan terlihat mobil kendaraan.
Baik pengangkut penumpang maupun juga mobil pribadi sudah terlihat perlahan mengalami peningkatan.
Ini baik yang menuju ke
Jakarta ataupun ke Bandung ataupun dari arah sebaliknya dari Bandung menuju ke Jatinangor, Tasikmalaya.
Dan juga menuju ke Garut dan juga Rancaekek.
Diperkirakan bahwa peningkatan mobil kendaraan ini dikarenakan pada hari Jumat ini sama seperti halnya pada hari pertama arus mudik.
Hari ini diperkirakan adalah menjadi hari pertama arus balik yang nanti akan menjadi puncak pada hari Sabtu atau hari Minggu.
Yakni pada H+3.
Pihak pengelola Jasa Marga sendiri mengatakan bahwa ada antisipasi yang diperlukan jika ada antrian yang mengular.
Begitu saat memasuki gardu tol, baik gardu tol masuk ataupun juga gardu tol keluar.
Ya, ini dengan sistem jemput kendaraan.
Di mana jika antrean sudah terlihat 100 meter.
Maka petugas akan langsung membagikan tiket secara manual.
Ini untuk mengurai antrian.
Diperkirakan bahwa pada hari Jumat ini ada 41 ribu kendaraan yang masuk di tol Cileunyi dan juga ada sekitar 33 ribu kendaraan yang akan keluar dari tol Cileunyi.
Ya, Raff Raff, bagaimana Anda bisa mendeskripsikan suasana kota Bandung pada 3 hari pasca Lebaran?
Apakah masih terjadi penumpukan wisatawan ataupun warga yang ada di kawasan Bandung dan sekitarnya?
Betul sekali.
Yuda, bahwa waktu 3 hari yang dimanfaatkan oleh para pemudik ini.
Mereka masih ada yang melakukan mudik ke kampung halaman mereka untuk menyisakan waktu 2 hari sebelum akhirnya.
Waktu cuti bersama akan berakhir pada hari Minggu nanti.
Dan dari awal juga sudah diinformasikan bahwa atau sudah diperkirakan oleh pos penjaga dari Tol Cileunyi sendiri.
Bahwa mereka kemungkinan juga akan meningkat.
Pada sore hari di mana mobil-mobil kendaraan baik yang berplat nomor B dan juga berplat nomor D.
Nanti akan kembali memadati gerbang tol Cileunyi pada hari Minggu ini, menandakan bahwa mereka sudah mulai berangsur.
Mulai kembali ke kota mereka masing-masing di Jakarta dan juga Bandung untuk kembali siap-siap beraktivitas pada hari Senin mendatang.
Ya, Raff Raff Kaffi, terima kasih untuk informasi Anda. Selamat bertugas kembali.
sekian informasi terkini gomudik dua ribu enam belas
Cnn Indonesia, ikuti perkembangan situasi terkini seputar arus mudik 2022.